Aksi tarik-menarik sepeda motor antara pedagang makanan dengan petugas Suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat terjadi di kawasan Jalan Kebon Kacang.
Menolak diangkut ke atas truk, pria ini berupaya membawa sepeda motor miliknya.
Tidak berlangsung lama, pria ini akhirnya menyerahkan motornya untuk diangkut petugas.
Sementara di kawasan Pasar Tasik Gambir, petugas mengamankan sepeda motor milik seorang pedagang pakaian yang parkir di trotoar.
Tidak terima motornya diangkut, pria ini nekat naik ke atas truk untuk mengambil sepeda motornya.
Namun dirinya hanya bisa pasrah turun tanpa kendaraannya karena petugas tetap tak mengizinkannya.
Sebanyak 14 sepeda motor yang diangkut pada razia karena memarkirkan kendaraan di sembarang tempat, terutama di fasilitas umum.
Seperti trotoar dan badan jalan.
Yang menolak untuk diangkut, tetap kita tindak tegas, kita angkut. Seluruh sepeda motor yang terjaring razia dibawa ke kantor Suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat untuk ditindaklanjuti.
Gali Putra, Jakarta.